Pemerintah akan mengenakan pajak progresif untuk tanah menganggur.
Nah, ini yang baru.
Hal ini dilakukan untuk mengendalikan investasi tanah yang memicu kenaikan harga tanah.
Menteri Agraria dan Tata Ruang Sofyan Jalil menyatakan.
Akan mengeluarkan kebijakan undang-undang tanah untuk tanah yang tidak dimanfaatkan.
Nantinya masyarakat yang memiliki atau berinvestasi tanah akan dikenakan pajak progresif.
Dilansir cnnindonesia.com, Kementerian Agraria dan Tata Ruang sudah menyampaikan usulan ini.
Kepada Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Tarif ini nantinya akan berlaku di seluruh Indonesia.
Dengan besaran tarif yang disesuaikan dengan kondisi daerah masing-masing.